Kamu harus tegar, Mano. Kamu harus tegar. Kamu harus lihat.

Kenapa sih Riko selalu balik lagi ke Mano?
Obatnya udah diminum kok masih panas terus badanmu, Nak.
Sabar ya, Nak, ya.
Aku bersyukur Kau udah kembalikan Mas Riko kepadaku, ya Allah.
Aku nggak akan membiarkan kamu merebut Riko dari aku.
Aku tahu kalau sekarang Nona udah benar-benar sayang sama aku.

Sebenarnya ada apa yang terjadi sama suami Mano?
Ini dengan Nak Rizky?
Iya, dengan siapa ini?
Oh, iya, Tante kenapa?
Maaf mengganggu. Kalau tidak keberatan,
Kalau Nak Rizky ada waktu, apa bisa ke rumah?
Nak, gini, Ibu ada perlu dan ada yang Ibu ingin bicarakan.
Ya, terima kasih ya, Nak.
Aneh, kok nggak ada suaranya ya?
Nomornya sama kayak yang tadi telepon aku.
Aku nggak mungkin nemuin dia.
Kamu harus tegar, Mano.
Kamu harus tegar.
Kamu harus lihat siapa sebenarnya orang ini.
Dan dia maunya apa sama kamu?